Saudara, diduga takut ditilang, seorang pemotor berupaya menghindari petugas polisi justru terjatuh dan tertabrak truk di perempatan Combro, Purwakarta, Jawa Barat.
Insiden tertabraknya pemotor tersebut terekam CCTV.
Seorang pengendara motor yang berusaha menghindari anggota Satlantas Polsek Kota Purwakarta, Jawa Barat yang sedang bertugas jatuh ke arah jalan berlawanan.
Dan tertabrak truk yang melintas dari arah berlawanan.
Polisi pun segera menghampiri pengendara tersebut.
Pengendara tersebut langsung dilarikan di Rumah Sakit Umum Daerah Bayu Asih Purwakarta untuk mendapat perawatan medis.
Di sini gitu. Itu taunya juga udah harinya lagi, hari Jumat.
Ya katanya mau ditilang tapi takut katanya gitu aja.
Sementara akibat insiden tersebut, saudara, korban harus menjalani operasi dan perawatan medis karena mengalami luka dalam serius dan patah tulang.
Korban harus menjalani perawatan selama 11 hari di RSUD Bayu Asih Purwakarta.
Menurut orang tuanya, korban merasa takut karena menggunakan knalpot brong berupaya meloloskan diri.
Namun polisi berupaya menghentikannya dengan memegang stang.
Korban yang takut ditilang justru malah tancap gas hingga akhirnya terjatuh dan tertabrak truk yang melaju dari arah berlawanan.
Emang kata saya kesalahan, misunderstood aja.
Jadi kepolisian udah bantu dari pertama bawa ke sana ke rumah sakit dengan warga.
Apa ini asuransinya.
Terus apalagi sampai sekarang masih ditawarin terus jasa dari kepolisian itu, dari terutama yang Polres Purwakarta.
Katanya kalau perlu apa-apa jangan sungkan, telepon aja.